Bandara Internasional Hong Kong kembali lumpuh pada Selasa waktu setempat.
Otoritas bandara kembali memutuskan membatalkan sisa jadwal penerbangan dari Bandara Hong Kong.
Setelah dibuka lagi pada Selasa pagi.
Keputusan pembatalan jadwal penerbangan oleh Otoritas Bandara Internasional Hong Kong ini.
Adalah yang kedua kali setelah pada Senin kemarin bandara ditutup.
Ratusan jadwal penerbangan dibatalkan akibat pengunjuk rasa yang memadati area bandara.
Sempat dibuka pada Selasa pagi, bandara kembali lumpuh setelah para demonstran kembali memadati.
Pintu-pintu masuk area keberangkatan untuk menggelar aksi unjuk rasa.
Memasuki hari kelima, aksi protes di Bandara Hong Kong pun memanas.
Otoritas tempat menghimbau agar masyarakat tidak datang ke area bandara.
Menteri Luar Negeri RI Retno Marsudi berharap warga negara Indonesia yang terjebak di Bandara Internasional Hong Kong.
Untuk berkoordinasi dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Hong Kong.
Tujuannya untuk memastikan keselamatan para wisatawan atau WNI yang tengah berada di Hong Kong.
Selain itu, Menteri Retno juga memberikan travel advice akibat pembatalan penerbangan dari Hong Kong ke Indonesia.
Yang terjebak itu yang traveling, karena mereka sudah di bandara.
Kemudian karena para pendemo masuk ke bandara sehingga penerbangan keluar Hong Kong.
Tadi malam semua dibatalkan.
Jadi yang terdampak tadi malam adalah yang sudah berada di bandara.
Sedang dalam posisi bepergian, ingin keluar dari Hong Kong, dan itulah mereka yang terdampak.
Tapi kita sudah langsung masuk ke bandara, kemudian memberikan penyelesaian kepada mereka.
Dan mengajak mereka.
Ke KJRI dan kemudian berkomunikasi lebih lanjut dengan maskapai-maskapainya.
Kita itu satu di KJRI atau di KBRI ya, pada saat di tempat lain ada terjadi sesuatu kejadian yang luar biasa.
Maka selalu sudah kita pasang hotline.
Terus kemudian di aplikasi kita Safe Travel, di situ ada advice-advice.
Apa yang terjadi di sana, di situ ada advice.
Safe travel agar warga negara Indonesia yang bepergian.
Itu selalu terupdate dengan situasi di negara tujuan.
Langsung saja untuk mengetahui kondisi terkini di Hong Kong,
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Mandala Soekarto Purba.
Selaku Konsul Ekonomi KJRI di Hong Kong.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak Mandala.
Bagaimana kondisi bandara pada malam hari ini waktu Jakarta?
Apakah masih ditutup?
Kemudian apakah ada informasi mengenai WNI yang terkendala di sana?
Mbak Dea, selamat malam CNN Indonesia.
Kondisi bandara saat ini, pendemo sudah berangsur berkurang.
Artinya masih ada yang tinggal.
Dan tidak seperti siang hari para pendemo begitu banyak.
Para pendemo juga menduduki counter-counter dan memblok security checking.
Ini informasi yang
Kami terima dari rekan kita yang kita tugaskan untuk memantau warga negara Indonesia.
Yang terjebak tidak jadi berangkat karena pembatalan penerbangan pada tanggal 12 yang lalu, Pak.
Artinya sudah bisa berangkat ya malam hari ini Bapak atau bagaimana? Penerba apa?
Pelayanan kebandaraan pada tanggal 13 hari ini.
Dari sejak pagi sudah terbuka.
Artinya maskapai penerbangan sudah dapat melakukan check-in penumpang.
Dan beberapa juga tadi kita fasilitasi beberapa WNI yang berangkat menuju tujuannya.
Ada yang berangkat keluar Hong Kong, ada yang berangkat menuju ke Indonesia.
Termasuk atlet.
Apa namanya, renang dari DKI.
Pak Mandala, mengingat ini adalah demonstrasi yang kesekian kalinya.
Dan diperkirakan masih akan ada demonstrasi serupa seperti ini.
Bagaimana dengan alternatif transportasi lain seperti feri ke Makau?
Ataupun menggunakan kereta api menuju ke negara Tiongkok?
Untuk sementara walaupun demo terjadi seperti sekarang, masyarakat masih.
Bisa menggunakan expressway, kereta api cepat menuju ke Hong Kong.
Demikian juga bis-bis pengangkutan juga aktif untuk beroperasi walaupun terjadi demo.
Itu yang kita lihat dari mulai kemarin dan hari ini.
Jadi demo berlangsung tapi transportasi publik juga berjalan dengan baik. Demikian, Mbak.
Artinya di sistem transportasi masih bisa terkendali.
Lantas secara umum bagaimana suasana kota Hong Kong pada hari ini?
Apakah masih ada demonstrasi susulan yang dilakukan oleh warga di sana, Pak?
Kami mencatat demonstrasi ada di bandara.
Sementara wilayah-wilayah yang lain dari mulai Yunlong, Wansai, Kosobei, dan beberapa wilayah yang ada di Kowloon Side juga berjalan normal.
Artinya kegiatan masyarakat dapat beraktivitas.
Sebagaimana biasanya. Dan yang apa.
Tumpukan massa hanya kami lihat di bandara ini aja, Mbak.
Sementara tempat-tempat lain kami tidak mendengar ada satu demonstrasi.
Kalaupun ada, mungkin sifatnya kecil, artinya tidak terlalu besar seperti sebagaimana umumnya demo yang terjadi yang kita lihat selama ini, Mbak.
Pak Mandala, kita tahan dulu, jangan tutup dulu teleponnya.
Tapi kami punya gambar.
Yang Anda saksikan di layar CNN Indonesia ini adalah gambar yang terkini yang terjadi di Bandara Internasional Hong Kong.
Di mana para demonstran ini yang menggunakan baju hitam-hitam ini melakukan perlawanan dengan sejumlah petugas.
Tapi kami belum bisa memastikan apakah itu petugas kepolisian atau petugas bandara yang ada di sana.
Tapi mereka menggunakan pakaian yang mirip dengan polisi Hong Kong dengan warna biru muda dan celana navy blue ini.
Kita lihat juga menggunakan.
Petugas keamanan ini menggunakan pelindung ya di bagian kepala.
Dan ini adalah gambar terbaru yang kami peroleh di Bandara Internasional Hong Kong.
Kita ketahui bersama bahwa penutupan Bandara Internasional Hong Kong ini sudah dilakukan dua kali setelah tadi pada hari Selasa pagi.
Sudah mulai dibuka kembali.
Dan tadi berdasarkan informasi dari Konsul Ekonomi KJRI Hong Kong, Bapak Mandela Soekarto Purba.
Ini sudah mulai berangsur mengecil ya.
Eskalasinya, namun dari gambar yang kami terima ini kita lihat ada bentrokan antara para demonstran dengan petugas keamanan.
Yang masih kita pastikan apakah ini petugas bandara atau pihak kepolisian.
Kita tahu bahwa sejak ditutup beberapa waktu yang lalu ada ratusan penerbangan baik menuju Hong Kong maupun keluar Hong Kong.
Yang harus ditunda atau dibatalkan karena ini terkait dengan demonstrasi yang dilakukan oleh warga Hong Kong menolak RUU ekstradisi.
Yang rencananya akan dijadikan undang-undang oleh pemimpin Hong Kong, Carrie Lam. Ini terkait RUU ini membahas soal undang-undang ekstradisi.
Di mana jika menjadi undang-undang maka warga negara Hong Kong bisa saja dikenai hukuman atau diproses hukum di luar negara Hong Kong termasuk di Tiongkok.
Ini menjadi isu yang cukup seksi, kemudian ini mengemuka dan menjadikan warga Hong Kong ini kemudian bereaksi dengan melakukan sejumlah.
Kegiatan demonstrasi. Kita akan segera bergabung kembali dengan Pak Mandala. Apakah masih bersama kami, Pak Mandala?
Ya, CNN Indonesia, selamat malam.
Iya, Bapak, terakhir apakah ada himbauan bagi WNI yang ada di Hong Kong terkait dengan situasi seperti ini?
Nampaknya ini masih naik turun ya Pak ya, masih kadang demonstrasinya, kadang mengecil eskalasinya, namun meningkat kembali. Apa
Apa kemudian himbauan yang dikeluarkan oleh KJRI Hong Kong di sana?
Pertama ingin kami sampaikan memang benar bahwa demonstrasi sekarang ini sudah bersifat sporadis.
Artinya bisa terjadi di mana dan waktunya kapan kita tidak mengetahui.
Oleh sebab itu, kami selalu menghimbau kepada warga negara kita yang ada di Hong Kong untuk tetap waspada dan berhati-hati bila bepergian ke tempat-tempat yang ramai.
Dan kemudian juga kita menghimbau agar menghindari tempat-tempat yang sudah merupakan tempat demonstrasi.
Dan kemudian juga kami juga menghimbau agar setiap warga negara kita dan pekerja migran kita itu untuk melaporkan bila mana terjadi sesuatu ke KJRI maupun ke aparat setempat.
Kita juga telah memuat 3 hotline WhatsApp yang bisa dihubungi senantiasa dan juga Facebook yang bisa juga diklik dan dihubungkan.
Pada kami. Dan kami staf yang ada di tim Citizen Service senantiasa memantau apa namanya bila ada laporan-laporan semacam ini dan untuk segera ditanggapi, Mbak.
Itu yang kita lakukan.
Apakah sejauh ini sudah banyak laporan dari WNI melalui hotline-hotline yang tadi Anda sebutkan, Pak Mandala?
Ada beberapa seperti kami sebutkan kemarin ada 47 atlet renang dari
DKI yang kebetulan tidak bisa melanjutkan perjalanan melaporkan kepada kita.
Kemudian ada juga 4 orang pekerja migran kita juga demikian hal serupa terkendala penerbangannya menuju Indonesia.
Ini cepat kita tanggapi.
Oleh sebab itu dengan kondisi sekarang ini kami siaga terus bila mana warga membutuhkan kita langsung ke lokasi untuk memantau.
Daripada pekerja migran kita dan juga warga negara kita, baik yang mempunyai kendala di bandara maupun di tempat-tempat yang lain.
Ini selalu kita lakukan, Mbak.
Berarti sejauh ini belum ada informasi dari WNI yang malam hari ini berada di bandara atau bagaimana, Pak?
Karena ini saya lihat gambar langsungnya ini cukup bentrokannya cukup mengerikan ya antara warga sipil dengan kepolisian.
Tadi tim kita sudah ke situ.
Artinya ada satu dua PMI yang ingin kembali ke Indonesia.
Namun karena penerbangannya di cancel, ditunda, dan penerbangan jadwal ulang di schedule besok pagi.
Kita sudah tawarkan agar pekerja migran kita ini bisa kita bawa ke shelter yang ada di KJRI.
Namun karena pertimbangan.
Namanya waktu penerbangan yang akan berangkat pada pukul 6, mereka meminta supaya mereka diizinkan untuk tinggal di bandara.
Itu yang kita dapatkan laporan.
Sementara tadi yang saya lihat tadi cuplikan daripada keadaan bandara.
Tadi kami tinggalkan, tim kita meninggalkan bandara, apa namanya.
Suasana masih kondisif, Mbak.
Kalau misalnya ada seperti
Itu saya juga belum melihat dan mudah-mudahan bisa saya akan kontak lagi kepada teman-teman yang bertugas di sana, Mbak.
Jadi ada rekan-rekan dari KJRI yang kemudian ada tim begitu ya Pak ya, yang kemudian ada di Bandara Internasional Hong Kong ya saat ini?
Saat ini sudah meninggalkan karena kita melihat sudah kondusif, sama seperti tanggal 12 kemarin.
Berangsur-angsur apa namanya para pendemo kembali ke tempat. Tapi ini dengan cuplikan ini kami harus cek lagi karena baru saja tim kita juga kembali ke tempatnya, ke kantor untuk menuju tempat masing-masing, Mbak.
Demonstrasi ini sudah berlangsung berminggu-minggu ya Pak ya.
Apakah sebenarnya dari otoritas tempat ini ada komunikasi dengan KJRI negara-negara lain termasuk Indonesia tentunya yang kita ingin tahu?
Apakah ada komunikasi atau
Ada bersurat seperti itu, Pak?
Ada. Tanggal 20 Juli kemarin, Secretary Economic and Development dari Hong Kong menyatakan bahwa kondisi Hong Kong kondusif dan dapat dikunjungi.
Tapi kan apa namanya perkembangannya kan cukup cepat sekali, Mbak. Artinya kondisi-kondisi ini tidak pernah kita prediksi. Demo-demo yang di bandara ini sudah terjadi yang kelima kali.
artinya kita harus berpikir
kita harus berpikir
Kejadian tanggal 12 ini kita banyak orang tidak memperkirakan akan terjadi penutupan, penundaan, pembatalan penerbangan oleh otoritas Hong Kong.
Dan hari ini kami dengar juga otoritas Hong Kong tidak membatalkan, tapi bandara tetap buka.
Nah, hal-hal semacam ini kadang-kadang kita harus cepat mencari.
Atau menanyakan kepada hotline-hotline ataupun kontak-kontak yang ada di bandara. Demikian, Mbak.
Sebenarnya KJRI sendiri punya langkah mitigasi atau tidak sih Pak, mengingat bisa saja ini eskalasinya meningkat ya, demonstrasi yang ada di Hong Kong.
Bagaimana kemudian jika memang kita tidak berharap ada peningkatan eskalasi, tapi jika ini terjadi semakin parah, bagaimana langkah KJRI ke depan?
KJRI atas tuntunan dari Kementerian Luar Negeri tentu kita sudah mempunyai langkah-langkah yang akan dilakukan manakala kondisi memburuk.
Salah satunya mungkin perlindungan pekerja migran kita yang ada di sini.
Sebagai informasi kepada CNN Indonesia bahwa seluruh pekerja migran kita yang ada di Hongkong ini.
Selama Selasa, apa namanya, weekdays mereka berada di rumah majikan.
Tidak berada di luar.
Kemudian mereka hanya mempunyai libur satu hari di hari Minggu.
Itu pun di hari Minggu ini karena ada demo, maka mereka tidak berani.
Baik, nampaknya perbincangan kita malam hari ini dengan Bapak Mandala Soekarto Purba, Konsul Ekonomi KJRI Hong Kong.
Terputus, tapi kami sudah bisa menangkap apa poin dari langkah-langkah KJRI terkait dengan penanganan demonstrasi atau penanganan terhadap WNI.
Terkait dengan demonstrasi di Hong Kong, dan gambar yang Anda saksikan saat ini adalah gambar terbaru di Bandara Internasional Hong Kong.
Di mana demonstrasi ternyata sudah berlangsung selama 5 kali meskipun tidak berurutan.

Demonya sudah dilakukan 5 kali dan buka tutup bandara diterapkan oleh pemerintah Hong Kong, termasuk pada kemarin sempat ditutup dan ratusan penerbangan ini dibatalkan atau ditunda.
Menurut CNN International, para demonstran di Bandara Internasional Hong Kong kini tengah menghalangi bis-bis polisi yang akan masuk ke bandara.
Polisi dengan perlengkapan anti huru hara tengah berada di luar bandara.
Sebelumnya sekitar 5 mobil polisi telah berada di Bandara Hong.

Hari lalu dan sebagian penumpang yang gagal terbang masih berada di area bandara.
Dan saat ini Bandara Internasional Hong Kong masih ditutup setelah sempat dibuka pada Selasa pagi.
Ruang kedatangan dan keberangkatan bandara diblokade oleh ribuan pengunjuk rasa yang berkumpul di bandara selama 5 hari berturut-turut.
dan tadi ada kami sempat lakukan pembicaraan dengan konsul ekonomi kjri indonesia di hongkong bapak mandala soekarto burba
Dan tadi ada kami sempat melakukan pembicaraan dengan Konsul Ekonomi KJRI Indonesia di Hong Kong, Bapak Mandala Soekarto Purba.
yang menyampaikan bahwa saat ini pihak kjri akan kembali mengirim tim untuk bisa mendampingi warga negara indonesia yang saat ini tertahan di bandara internasional hongkong
Akan kembali mengirim tim untuk bisa mendampingi warga negara Indonesia yang saat ini tertahan di Bandara Internasional Hong Kong.
Dan memang KJRI sendiri sudah mempersiapkan sejumlah langkah.
Jika eskalasi demonstrasi meningkat nanti di Hong Kong.
Sebenarnya pemerintah Hong Kong sendiri sudah pernah berkirim surat kepada KJRI Indonesia.
Yang ada di Hong Kong terkait dengan bagaimana mereka harus menanggapi suasana di Hong Kong.
Dengan adanya demo penolakan RUU ekstradisi.
Namun nampaknya demonstrasi masih terus berlanjut sehingga KJRI memutuskan untuk mendampingi WNI.
Dengan mengirim tim ke Bandara Internasional Hong Kong.